Halo, selamat malam. Polemik Pondok Pesantren Al Zaitun memasuki babak baru.
Setelah pendiri Ponpes Al Zaitun, Panji Gumilang menjalani pemeriksaan Mabes Polri.
Menaikkan kasus penistaan agama ke penyidikan.
Polisi meyakini ada unsur pidana, namun belum menetapkan tersangka.
Sekelompok masyarakat pun mendesak Panji Gumilang ditahan, namun Panji Gumilang tidak tinggal diam.
Perlawanan balik dengan menggugat pengurus Majelis Ulama Indonesia secara perdata.
Karena dianggap merugikan dirinya triliunan rupiah.
Babak baru polemik Al Zaitun bersama saya Rifana.
Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show. Salam alaihim, Hafenyu salam alaihim.
Tidak usah dibesar-besarkan karena sebenarnya biangnya kan di orang ya, yang bernama Panji Gumilang itu.
Dan Indonesia ini tidak berdasar fatwa.
Selesai pemeriksaan, penyidik telah melaksanakan gelar perkara.
Adapun kesimpulan gelar perkara bahwa perkara ini dari penyelidikan dinaikkan menjadi penyidikan.
Saya tidak melanggar hukum.
Pondok Pesantren Al Zaitun memasuki babak baru.
Setelah menjalani pemeriksaan di Bareskrim Polri selama 8 jam pada 3 Juli lalu.
Perkara yang melibatkan Ketua Ponpes Al Zaytun Panji Gumilang dinaikkan dari tahap penyelidikan ke tahap penyidikan.
Dalam pemeriksaan, polisi menanyakan ke Panji Gumilang sebanyak 26 pertanyaan, termasuk unggahan video viral yang beredar.
Selain Panji Gumilang,
Terdapat 4 orang saksi dan 5 orang ahli yang diperiksa.
Berdasarkan gelar perkara yang telah dilakukan.
Mabes Polri pun meyakini ada perbuatan pidana dalam perkara ini.
Yang kita dapatkan sesuai laporan, yaitu pasar 1.
56A, yaitu tentang penodaan agama.
Mungkin saja dalam proses penyidikan nanti kita temukan pidana lainnya.
Jadi sementara sesuai laporan dan itu nanti prosesnya gelar perkara. Belakangan polisi menerapkan pasal baru untuk menjerat Panji Gumilang.
Selain kasus penodaan agama.
Direktorat Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri menetapkan pasal baru, yakni pasal dalam Undang-Undang ITE.
Meski sudah naik ke tahap penyidikan,
Namun polisi belum menetapkan tersangka dalam kasus.
Al Zaitun.
Beberapa kelompok masyarakat pun bereaksi atas berjalannya kasus hukum Panji Gumilang.
Puluhan anggota Front Persaudaraan Islam di Sulawesi Selatan menggelar aksi pada Sabtu lalu mendesak Panji Gumilang segera ditangkap.
Sementara ratusan orang dari Aliansi Santri dan Rakyat Indonesia untuk Indramayu berunjuk rasa di sekitar Ponpes Al Zaitun Kamis lalu.
Aksi juga menuntut Panji Gumilang agar segera ditangkap.
Karena dinilai melecehkan agama.
Aksi pun sempat ricuh dengan petugas kepolisian.
Saling dorong sempat terjadi dan ada beberapa pengunjuk rasa yang diamankan polisi.
Sementara di Jakarta, usai memenuhi panggilan wakil presiden pada Selasa lalu.
Mahfud mengatakan agar polemik Ponpes Al Zaytun tidak usah dibesar-besarkan karena biang keladinya Panji Gumilang sudah ditangani.
dalam beberapa uang
Dalam beberapa
Waktu ke depan akan ada penetapan tersangka.

Dan sekarang sudah mulai masuk ke penyidikan.
Sudah gelar perkara.
Sudah diumumkan penyidikan.
Tinggal beberapa waktu ke depan penersangkaan.
Kemudian pada Rabu keesokan harinya, Mahfud mengungkapkan Panji Gumilang memiliki dua

Sementara 250.
Enam lainnya atas nama pribadi. Mahfud.

kepala kusad pelaporan dan analisa transaksi keuangan atau ppatk ivan yustyafan dana mengakui ppatk telah memblokir tiga puluh tiga rekening bank
Com Jumat lalu. Kepala Pusat Pelaporan dan
Analisa Transaksi Keuangan atau PPATK.
Ivan Yustiavandana mengakui PPATK telah memblokir
Tiga rekening bank atas nama Pondok Pesantren Al Zaitun.
Selain itu, PPATK juga telah memblokir 256 rekening bank terkait Panji Gumilang.
Pemblokiran dilakukan dalam rangka proses analisis keuangan.
Ivan mengungkapkan nilai transaksi di rekening yang diblokir itu sangat besar dan masif sekali.
Namun Ivan enggan mengungkapkan detail transaksi tersebut.
Yang menarik, nama Panji Gumilang sering dikaitkan dengan nama-nama petinggi di negeri ini.
Termasuk Kepala Kantor Staf Kepresidenan Muldoko.
Sering dikaitkan dengan Panji Gumilang, Moeldoko mengaku bisa saja marah.
Jika terus-terusan dikaitkan dengan kontroversi Pondok Pesantren Al Zaitun.
Muldoko mengklaim sudah mengetahui pihak-pihak yang terus menggoreng isu ini dan dialamatkan pada pribadinya.
Sebagai warga negara.
Nggak ada kekebalan, siapa aja periksa aja.
Saya selalu tegaskan.
Ya, saya sudah berbicara itu sama Pak Panji Gumilang.
Lo macam-macam, gue orang pertama ya kan.
Sering dianggap mempunyai backingan.
Panji Gumilang menyatakan.
Jika backingannya hanya Undang-Undang Dasar 1945.
Bagi Al Zaytun itu dasar negara dilaksanakan.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Tim Liputan CNN Indonesia.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Di segmen kali ini saya akan ajak Anda untuk mengenal lebih dalam tentang polemik kasus di Ponpes Al Zaytun.
Lewat sederet fakta yang kontroversial hingga menjadi perbincangan publik akhir-akhir ini.
Ada beberapa deret kontroversi di Ponpes Al Zaitun.
Dan juga beberapa kasus penistaan agama yang terjadi di tanah air.
Kita lihat dulu slide pertama, deret kontroversi dari Ponpes Al Zaitun.
Ini diduga terafiliasi dengan gerakan NII atau Negara Islam Indonesia.
Kemudian ada saf jemaah bercampur antara laki-laki dan perempuan.
Saf berjarak dalam pelaksanaan sholat dan menyanyikan lagu Havenu Shalom Aleichem atau nyanyian Yahudi.
Sumber-sumber yang kami rangkum dari tim Litbang CNN Indonesia.
Kontroversi selanjutnya dari Ponpes Al Zaitun.
Penafsiran Al-Quran secara serampangan, tidak sesuai dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah.
Menganggap Al-Quran karangan Nabi Muhammad.
Kemudian tertutup dengan warga sekitar serta memiliki pasukan dengan anjing serupa militer.
Ini yang berhasil kami rangkum ya.
Kemudian ada lagi kontroversi selanjutnya.
Mengumandangkan azan dengan cara tak lazim.
Merencanakan perempuan untuk menjadi khotib.
Dan tidak perlu melaksanakan haji ke Mekah.
Cukup datang ke Al Zaitun pada 1 Muharram.
Sementara ini saya tunjukkan beberapa kasus penistaan agama yang pernah terjadi di tanah air.
Karena kasus penistaan agama rupanya tak hanya terjadi.
Kali ini ataupun menimpa Panji Gumilang.
Sebelumnya ada beberapa kasus serupa yang juga sempat menggemparkan jagat pemberitaan.
Tentunya kita masih ingat dengan beberapa kasus besar di antaranya.
Ada kasusnya Lia Eden.
Nah, di sini yang pertama adalah kasus besar penodaan agama di Indonesia.
Soal kasus Lia Eden ditangkap dan dipenjara dua kali tahun 2006 dan 2007.
Dalam kasus penodaan agama lewat ajaran sesat Kerajaan Tuhan.
Serta mendeklarasikan agama baru yang diberi nama Salamullah.
Kemudian ada kasus.
Penistaan agama ataupun penodaan agama yang menimpa.
Mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Yang sudah divonis 2 tahun penjara.
Tahun 2017 karena dianggap menodai agama Islam.
Usai menyatir surat Al-Maidah ayat 5.
Saat pidato di tengah kontestasi Pilkada DKI Jakarta 2017.
Ya, ada satu lagi ternyata.
Kasus besar penodaan agama.
Yang menimpa Sukmawati Soekarno Putri.
Dilaporkan ke Barreskrim Polri dengan tuduhan penodaan agama.
Usai membacakan puisi Ibu Indonesia di acara Indonesia Fashion Week.
Namun Sukmawati tidak sampai ditahan ataupun diproses hukum.
Yang terakhir adalah Muhammad Kece.
Ditangkap tahun 2021 dalam kasus penodaan agama Islam.
Dengan menyebut Nabi Muhammad sebagai pengikut jin.
Pada konten video di akun YouTube-nya.
Apakah Panji Gumilang akan masuk?
Deretan kasus besar penistaan agama.
Secara Bareskrim Polri sudah menaikkan kasus ini.
Dari penyelidikan ke penyidikan.
Tapi belum ada tersangkanya.
Dan bagaimana tanggapan dari MUI?
Terhadap serangan balik.
Yang dilancarkan oleh Panji Gumilang.
Terhadap MUI dan juga Wakil Ketua Umum MUI Anwar Abbas.
Nanti kita akan bahas lebih dalam.
Serta aspek politiknya.
Mengapa sulit sekali untuk bisa menangkap?
Ataupun menyelesaikan konflik di Ponpes Al Zaitun ini.
Apakah ada backing politiknya?
Nanti kita akan bahas.
Dengan narasumber saya yang ada di studio.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Tetap bersama kami di.
Kalau nanya bantuan dari Arab itu.
Tanya ke yang lain-lain.
Di sini bukan anti Arab.
Kami masih kurang.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Polemik Pondok Pesantren Al Zaitun memasuki babak baru.
Setelah pendiri Ponpes Al Zaitun, Panji Gumilang menjalani pemeriksaan.
Mabes Polri menaikkan kasus penistaan agama ke penyidikan.
Polisi meyakini ada perbuatan pidana namun belum menetapkan tersangka.
Sekelompok masyarakat pun mendesak.
Panji Gumilang ditahan, namun Panji Gumilang tidak tinggal diam.
Perlawanan balik dengan menggugat pengurus Majelis Ulama Indonesia secara perdata karena dianggap merugikan dirinya triliunan rupiah.
Babak baru polemik Al Zaitun bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya pada malam hari ini.
Dan kita akan memperkenalkan narasumber yang sudah hadir di studio satu persatu.
Saya perkenalkan dari yang paling kanan ada Ketua Forum Indramayu Menggugat sekaligus pelapor kasus Panji Gumilang, Suryadi Carkaya.
Selamat malam, Pak Carkaya.
Ada juga Wasekjen MUI bidang hukum dan HAM, Kiai Iksan Abdullah.
Selamat malam, Pak Iksan.
Ada juga Wakil Ketua Bidang Advokasi dan Jaringan YLBHI, Mas Arief Maulana.
selamat malam mas arief
Selamat malam, Mbak Nana.
Dan juga peneliti Lembaga Pengkajian dan Penelitian Islam, Pak Taufik Hidayat.
selamat malam pak taufik
Dan bergabung juga melalui sambungan virtual kuasa hukum dari Panji Gumilang ada Pak Ali Saifuddin.
Selamat malam, Pak Ali.
Selamat malam, Ibu.
Dan seperti biasanya kami juga mengundang teman-teman mahasiswa yang bergabung secara virtual.
Ada Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Parahyangan.
Saat malam teman-teman, nanti teman-teman dari Unpar mungkin bisa memberikan kritikan.
Masukan ataupun pendapat terkait dengan ini berminggu-minggu media betul-betul menyorot soal polemik yang terjadi di Ponpes Al Zaytun.
Dan juga Panji Gumilang tentu saja yang menjadi perhatian publik.
Ini menjadi pertanyaan juga bagi teman-teman mahasiswa. Nanti mungkin bisa kalian menyampaikan pendapat ataupun mengkritik tentang penanganan kasus ini.
Saya mau langsung dulu ke Pak Ali ya.
Pak Ali, klien Anda Panji Gumilang dilaporkan ke Bareskrim Polri, ada dua pasal yang menjerat klien Anda, yakni pasal penistaan agama dan juga Undang-Undang ITE.
Berarti sudah ada unsur pidananya di sana kalau statusnya naik dari penyelidikan ke penyidikan.
Respon dari kuasa hukum seperti apa?
Terima kasih Mbak Nana kepada semuanya.
Ada Mas Arief ya dari YLBHI dan juga yang narasumber yang lainnya.
Perlu kita ketahui bahwa terhadap laporan yang dikaitkan dengan penodaan agama terhadap klien kami, yaitu Panji Gumilang.
Ya, mungkin sudah diketahui ke khalayak umum dan ini sudah menyebar ke mana.
Mana. Akan tetapi kami selaku kuasa hukum ya menindaklanjuti terhadap kasus hukum ini.
Maka kasus hukum ini yang sudah dijalankan oleh Bareskrim terhadap klien kami, ya apa namanya, proses hukumnya yang berjalan.
Proses hukumnya dari pertama kali undangan, ya alhamdulillah ya klien kami sudah memenuhi undangannya.
Dan juga karena ini adalah hukum acara.
Hukum acara yang sudah diterapkan oleh Bareskrim, maka akan ditingkatkan untuk apa? Untuk masalah penyidikan.
Dan ini kami selaku kuasa hukumnya, tim ya, kami sebagai anggota, ketuanya adalah Pak Hendra.
Dalam hal ini kami kurang begitu memahami sepenuhnya.
Ya. Yang ini yang diketahui adalah satu adalah dari Pak Hendra itu sendiri.
Namun ada beberapa yang ingin kami sampaikan.
Pak Panji Gumilang atau klien kami ya sudah memasuki tinggal menunggu.
Menunggu panggilan kembali atau undangan kembali terhadap kasus hukumnya.
Sampai hari ini kami juga belum menerima, ya, selaku kuasa hukum belum menerima undangan atau klarifikasi terhadap itu.
Dan juga untuk peningkatan tersangka atau tidak tersangkanya atau gelar perkaranya ini belum dilakukan.
Di media media yang lain sudah ramai ya terhadap statusnya.
Ini belum, karena belum ada pemberitahuan ke kita.
Dan juga masih banyak proses, ada saksi-saksi ahli yang sudah dipanggil, ada saksi dari kita juga nanti dipanggil.
Seperti itu, Mbak Nana.
Pak Ali, artinya gelar perkara terhadap klien Anda belum dilakukan.
Sehingga kuasa hukum optimis bahwa klien Anda belum tentu menjadi tersangka meskipun kasus ini sudah naik ke tahap penyidikan.
Ya, karena proses hukum acara.
Yang dilakukan oleh Bareskrim ini baru ditingkatkan ke penyidikan.
Dan belum gelar perkara.
Sampai hari ini belum diberitahukan atau belum disampaikan ke kami selaku kuasa hukum tersangka atau tidaknya.
Artinya hukum acara ini memang harus dilakukan.
Seperti itu, Mbak Nana.
Tapi Menko Polhukam Pak Mahfud MD memberikan sinyal bahwa sebentar lagi akan ada tersangka yang ditetapkan dalam kasus penistaan agama ini setelah naik ke penyidikan.
Dari kuasa hukum siap nggak?
Ini sinyalnya dari Menko Polhukam Pak Mahfud MD.
Ya, artinya begini ya.
Seorang Mahfud MD atau Profesor Mahfud MD sebagai Menko Polhukam ya seharusnya tidak bisa memprediksi itu.
Karena apa? Kewenangannya ini adalah dari Bareskrim.
Tidak bisa mengandai-andai.
Ini kasus hukum dan berita acaranya.
Berita acara secara hukum ini harus berjalan.
Tidak bisa mengandai-andai.
Negara kita sebagai negara hukum.
Harus dilakukan terlebih dahulu.
Jangan, ya kami mohon maaf, ya jangan mengandai-andai sebagai tersangka akan ditingkatkan.
Sebagai penyidik seperti itu. Kewenangannya ada di Bareskrim. Bagaimana Bareskrim itu bersikap sesuai
Dengan hukum acaranya. Ada panggilan, ada undangan klarifikasi, ada gelar perkara, ada keterangan saksi.
Saksi. Nah, di situ nanti baru kelihatan. Baik. Seperti apa nanti langkah-langkahnya. Kita serahkan semuanya.
Kepada Bareskrim seperti apa langkah yang harus dilakukan sesuai dengan hukum acaranya. Ya. Artinya.
Pak Ali dari tim kuasa hukum masih optimis bahwa klien Anda tidak akan jadi tersangka ya? Ya, kita.
Masih optimis kita pembelaan terhadap klien kami. Oke, optimis tidak jadi tersangka. Saya mau ke Pak
Carkaya. Pak Carkaya, Anda kan sebagai salah satu pelapor, Ketua Forum Indramayu menggugat ya. Apakah
Kemudian pelapor ini sudah diberikan informasi oleh Barreskrim Polri bahwa ketika ada peningkatan
Status dari penyelidikan ke penyidikan, kemudian ada yang menjadi tersangka. Sudah ada informasi?
Belum? Izin Mbak Nana, itu bukan kita Forum Indramayu menggugat bukan sebagai pelapor. Kita memang yang
Pertama melakukan aksi demonstrasi dan menyampaikan 5 tuntutan. Tuntutan pertama itu kaitan
Dengan ramainya isu tentang ibadah yang tidak lazim. Maka itu kita dorong MUI untuk mengeluarkan.
Fatwa. Kalau memang ada tindak pidananya silakan. Tapi Anda diperiksa nggak di Bareskrim? Saya diperiksa sebagai saksi.
Oke. Kemudian isu yang kedua terkait dengan adanya perempuan yang asal Indramayu yang sudah melaporkan.
Ke Polda Jabar tentang tindak pidana pemerkosaan Yang diduga dilakukan oleh. Yang dilakukan oleh?
Petinggi Al Zaitun. Oke, maksudnya siapa Pendirinya atau orang lain? itu ada pelaporannya. Panji Gumilang atau bukan? Ya itu. Oke, disebut aja dong. Nah. Iya, Panji Gumilang.
Oke, jadi ada perempuan dari Indramayu yang mengaku diperkosa oleh Panji Gumilang. Laporannya ada.
Itu laporannya ada di Bareskrim Polri. Di Polda Jabar. Oh, di Polda Jabar. Oke. Itu rame 2001. Yang ketiga itu ada.
Kemudian penguasaan lahan yang ugal-ugalan. Itu juga baik pembeliannya menggunakan dokumen.
Orang lain sampai sekarang pun juga masih ada yang belum dibayar penuh. Kemudian juga dua.
Ada temuan juga membeli dengan paksaan di bawah NJOP. NJOP pada waktu itu 1.800 membeli 500.
Dan sekian. Yang keempat itu terkait pembangunan dersus, dermaga khusus atau galangan kapal dan
Jalan. Ini kan tapi yang ditangani oleh Barreskrim kasusnya adalah penistaan agama dan undang-undang.
ITE. Anda diperiksa nggak soal dua itu? Diperiksa. Diperiksa. Yang mana yang didalami oleh Barreskrim?
Terkait dengan penistaan agama. Penistaan agama yang mana yang ditanyakan? Makanya saya ingin tanya. Kayak kaitan.
Dengan itu, kaitan dengan apakah benar masyarakat Indramayu merasa resah, ya saya jawab memang benar.
Merasa resah ya. Kemudian bagaimana? Dengan apa? Resahnya dengan apa? Ya dengan pernyataan-pernyataannya itu. Yang
Tidak lazim. Yang tidak lazim menurut MUI dan PWNU Jawa Barat. Oke, itu pada saat selesai Anda diperiksa.
Anda dapat informasi nggak setelah kasus ini naik ke penyidikan kemungkinan yang jadi tersangka?
Siapa gitu? Kalau lihat itu sudah ditingkatkan, berarti kan di situ sudah ada dugaan tindak pidana.
Ya sebenarnya sih harus segera, karena kan ini kalau tidak segera didorong ricuh di bawah.
Ricuh itu maksudnya warga Indramayu kenapa? Ini kan akumulasi kebencian dari tahun 2001. Mereka ditindas.
Kemudian juga orang ini sewenang-wenang ngomongnya, sepertinya dia ini ya kalau mau benar sendiri ya.
Jangan dipublikasikan gitu kan. Ini dipublikasikan, akhirnya masyarakat bergejolak dan sebagainya.
Jadi Anda yakin bahwa Panji Gumilang akan ditetapkan sebagai tersangka mengingat kasusnya sudah naik ke
Status penyidikan. Yakin. Oke, yakin ya. Mas Arief, saya mau ke Anda dulu ya. Koalisi Masyarakat
Sipil ini berbeda sikap, meminta polisi untuk menyetop penyelidikan kasus penistaan agama yang
Menimpa Panji Gumilang. Kenapa ini? Apa pertimbangannya, Mas Arief? Iya. Pertama begini, Mbak. Kami menghormati hak.
Warga negara untuk melaporkan kasus yang diduga itu ada peristiwa pidananya. Yang itu kemudian.
Kepolisian. Itu penting gitu ya, dan itu hak warga negara. Namun yang kedua, pesan kami dari masyarakat.
Sipil terkait dengan penanganan kasus Panji Gumilang ini kan lebih kepada bagaimana pasal penodaan agama.
Itu kemudian digunakan oleh aparat penegak hukum untuk kemudian memproses laporan dari.
Masyarakat. Penting untuk diingat bahwa pasal penodaan agama ini.
Pernah diputus oleh Mahkamah Konstitusi dan dinyatakan pasal ini sangat karet. Ya, harus.
Kemudian dilakukan revisi oleh pemerintah dan juga DPR. Maka dari itu kemudian yang kemudian menjadi
Catatan banyak sekali orang ya yang kemudian menyampaikan pendapat, menyampaikan tafsir yang
Berbeda soal keagamaan dan kemudian melakukan praktek yang istilahnya itu berangkat dari paham.
Keyakinan yang itu dijamin oleh konstitusi kita, itu kemudian dikenakan juga pasal penodaan agama.
Jadi yang dipersoalkan adalah pengenaan jeratan pasalnya ya?
Maka dari itu kami kemudian mengingatkan kepada negara.
Jangan sampai kemudian negara itu ketika melakukan penegakan hukum itu didasarkan pada trial by mob gitu ya.
Maksudnya apa nih terhadap mob?
Karena misalkan ada demo besar, begitu demo besar, Tuntutan, kemudian. ricuh itu tadi.
Ancaman ricuh tadi yang disampaikan.
Ya seperti itu kemudian ini dilakukan proses penegakan hukum.
Jadi bukan demikian, tapi aparat penegak hukum harus independen dan hati-hati betul gitu.
Karena pasal ini juga sudah direvisi dengan kitab undang undang hukum pidana yang baru.
Di pasal 300 yang mana itu disebutkan bahwa pas frasa mengenai penyalahgunaan.
Atau penodaan agama itu sudah dihapus.
Di ketentuan pasal 300 Kitab Undang Undang Hukum Pidana.
Nah, ada juga tadi saya baca berita hari ini pasalnya kemudian dikembangkan.
Bukan lagi KUHP, tapi juga Undang-Undang ITE pasal 28 ayat 2.
Artinya Anda lihat?
Pasal ini juga pasal karet.
Yang hari ini sedang direvisi oleh pemerintah dan DPR.
Dan acap kali, sering kali kemudian ini digunakan untuk kemudian.
Apa namanya, mengkriminalisasi mereka yang punya pendapat berbeda dari yang mainstream.
nah itu yang kita khawatirkan
Mainstream itu siapa maksudnya MUI?
Ya, dalam hal apa pun.
Dalam hal politik katakanlah ya.
Dalam hal agama.
Tafsiran agama ini yang mainstream.
Yang cenderung dibela oleh polisi.
Anda melihatnya begitu, Mas Arief?
Kita bisa melihat kasus-kasus penodaan agama yang pernah terjadi.
Mulai dari kasus misalkan ya.
Dulu ada sholat dua bahasa.
Kemudian tadi disebutkan ada.
Dulu Gafatar mungkin ya yang terdekat ya.
Dan ada kasus Ahok dan lain sebagainya.
Hal-hal semacam ini yang kemudian kita ingatkan kepada negara.
Dan jaminan negara dalam konstitusi khususnya di pasal 29.
Bagaimana hak beragama dan berkeyakinan itu harus dijamin oleh negara.
Dan posisinya kemudian harus dihormati, dilindungi.
Ini yang saya kira jangan sampai kemudian luput dari posisi negara.
Jadi koalisi masyarakat sipil ini khawatir bahwa.
Mungkin tafsiran.
Agama yang berbeda dari Panji Gumilang.
Kemudian dipakai untuk menjerat yang bersangkutan begitu?
Karena tafsiran agamanya dari MUI begitu?
Jadi ini pasal penodaan agama yang digunakan itu.
ini posisinya kan sekarang
ada kata kata trial by the mob nih oleh yang majority
Jangan sampai itu kemudian penegakan hukumnya karena ada tekanan.
Bukan karena memang ini ada.
Memang betul betul ada tindak pidana.
Anda melihat nggak ada tindak pidana di sini?
Ya, kalau
dari koalisi masyarakat sipil melihatnya gimana
Ya, kami melihat pasal penodaan agama yang dikenakan saja sudah.
Sudah ini bermasalah.
Apa pasal yang kira-kira pas untuk diterapkan di sini?
Nah, itu kewenangan kepolisian.
Tapi yang jelas pasal penodaan agama tidak tepat ya.
Dan pasal Kami melihat ya, karena ini.
Pasal-pasal yang memang bermasalah.
Saya mau ke Pak Iksan.
Pak Iksan silahkan bahwa jangan sampai kemudian tafsiran agama yang berbeda.
Itu dipakai sebagai tekanan kepada penegak hukum begitu.
Ya, beragama dan berbeda itu kan dijamin oleh Undang-Undang Dasar 45.
Dalam hal ini pasal 29, tidak ada masalah.
Tetapi manakala itu melanggar forum internum.
Dan ini udah juga keputusan Mahkamah Konstitusi.
Ketika beberapa undang-undang diuji oleh MK.
Intinya jangan sampai orang yang berseloroh ya.
Atau berstatement atau meluncurkan.
Kata dan kemudian terpublish di berbagai media.
Itu mengganggu forum internum suatu agama.
Jadi walaupun sama-sama Islam.
Tetapi ketika dia berkeyakinan berbeda.
Dan mengganggu forum internum.
Itu yang nggak boleh.
Jadi ada batasan.
Maka Undang-Undang Dasar 45 memberi batasan.
Kalau semua orang dibebaskan, tidak ada batasan.
Maka yang terjadi chaos.
Undang-undang PNPS yang sekarang masih dipertahankan.
Dan pasal 156A sekarang juga masih dipertahankan.
Ke depan memang sudah ada revisi.
Tetapi pembelajaran ini penting.
Supaya tidak ada lagi orang-orang yang model Muzadek dengan Gafatar misalnya.
Lia Eden dengan yang lalu itu.
Kemudian ada berbagai.
Dan ini kan tentu adalah koridor.
Pembatasan bagaimana seorang warga negara juga taat hukum.
Dan saya kira apa yang dilakukan oleh Mabes Polri.
Barreskrim dalam hal ini Dirtipidum sudah tepat.
Sangat hati-hati dalam hal menyidik.
Melakukan penyelidikan dan meningkatkan ketika diduga kuat ada tindak pidana.
Sekarang menjadi penyidikan dan tentu seterusnya ada tersangka.
Bagian dari pembelajaran kepada orang, badan ataupun lembaga untuk tidak seenaknya di dalam republik ini.
Semua ada batasan.
Tadi batasannya tidak boleh mengganggu forum internum.
Orang mau berpendapat apa silahkan.
Tetapi ketika dia melanggar forum internum dan mengoyak keyakinan yang ada di forum internum.
Itu menjadi ranah hukum.
Silakan Mas Arief.
Boleh mengganggu forum internum.
Jadi jangan sampai apa yang disampaikan mengganggu keyakinan orang lain.
Betul memang.
Yang memang harus diperhatikan dalam hal kemerdekaan beragama.
Dan beribadah begitu ya.
Tetapi memang persoalannya begini.
Dalam kasus penodaan agama ini belum ada standar atau mungkin ukuran-ukuran yang jelas.
Apa yang disebut dengan penodaan agama.
Ya, yang itu kemudian mengakibatkan tafsir dalam prakteknya dalam penegakan hukum yang disebut penodaan agama itu banyak sekali.
LBH YLBHI membuat riset di tahun 2021 kemarin kita luncurkan.
Beberapa tahun kita ambil sampel kasus penodaan agama banyak sekali yang kami tangani.
Ini masyarakat itu banyak kemudian menganggap bahwa.
Penodaan agama itu sama dengan penistaan agama.
Itu dua hal yang berbeda ya?
Padahal di KUHP itu tidak ada, tidak dikenal yang namanya penistaan agama.
Adanya pasal penodaan agama di PNPS 65 itu.
Nah, dan prakteknya juga banyak dalam berbagai kasus.
Ada karena tafsir agama, ada karena mengaku nabi.
Karena ada kemudian istilahnya sholat dengan cara yang berbeda dan lain sebagainya.
Tapi yang ingin kami katakan begini.
Ketiadaan standar ini mengakibatkan khawatirnya.
Jadi sebetulnya ini perbedaan pendapat saja dalam beragama kemudian dimasukkan dalam kategori tindak pidana.
Oke, ini perbedaan pendapat saja yang masuk ke dalam tindak pidana.
Kemudian yang kedua, apakah kemudian penyelesaian dengan pidana ini adalah penyelesaian satu-satunya?
Sementara negara ini menyatakan bahwa konstitusi ya khususnya menjamin kemerdekaan.
Agama dan keyakinannya.
Termasuk juga berpendapat ya.
Hampir 21 tahun ini.
Dan
Nah, di situlah sebetulnya ya, ketika kemudian ada pendapat yang berbeda.
Apakah kemudian ini ada contoh ya dari risetnya YLBHI.
Beberapa penyelesaian yang kita anggap baik dalam kasus kasus penodaan.

Ini di kasus-kasus yang lain.

Soal penodaan agama.
Jadi ada dialog dari Bakor Pakem.
Itu yang memang tugasnya meneliti ya.
Agama maupun keyakinan yang Jadi
Anda harapkan ini diselesaikan melalui forum dialog.
Terus kepolisian juga ada presiden juga dilakukan oleh kepolisian.
Tidak terburu buru untuk kemudian menempuh upaya pidana, proses pidana.
Dan kemudian apa namanya?
Bahkan kemudian di beberapa kasus itu ada sampai kemudian penyelesaian.
Nah, yang ingin saya katakan, ada kemerdekaan berpendapat yang berekspresi yang juga mestinya ini ada kaitannya sama dengan apa namanya kemerdekaan beragama dan berekspresi.
Itu mungkin sebetulnya didiskusikan, didialogkan.
Ini bagaimana? MUI bagaimana?
Bisa melakukan dialog.
dan ini dari dua ribu satu ya
Jadi tidak perlu memakai unsur pidana di sini, tidak perlu unsur pidana ini masuk, tapi diutamakan dialog dulu saja untuk menyelesaikan perbedaan tafsir agama ini, Pak.
Iya, tentu itu bagus dan oleh karenanya Majelis Ulama Indonesia sejak awal sudah meminta untuk klarifikasi.
Pertama bersurat gitu.
Itu surat dilayangkan, dijawab sibuk dan nanti di tahun 2024 baru bisa.
Kemudian kami hadir di sana bersama tim kami.
Dari Jawa Barat, MUI Jawa Barat juga ditolak.
Masih belum, kami masih penasaran juga kenapa menolak ketika di Gedung Sate.
Di Jawa Barat juga sama ditolak.
Ini artinya bagian dari kami sebenarnya Majelis Ulama Indonesia dalam rangka himayatul umat tadi.
Ya, menjawab kegaduhan dari teman-teman.
YLBHI, kami sudah melakukan itu, bertabayun.
Meminta, ya kan?
Tetapi ditolak, lalu bagaimana caranya?
Tuh, kemudian lebih keras lagi teman-teman di PWNU Jawa Barat sudah menyatakan bahwa itu adalah sesat.
Hasil bahtsul masail.
Tapi kami lagi-lagi sebagai Majelis Ulama Indonesia ini kan terdiri dari di dalamnya ya.
Organisasi keagamaan.
Ada NU, ada Muhammadiyah, Al-Washliyah, dan seterusnya banyak sekali.
Ada 79, bahkan yang terbesar di Jawa Barat, Persis pun ada di sana.
Dan itu mengatakan semuanya sama.
Tetapi kami mengatakan bahwa nanti kita tabayun.
Ternyata tabayun juga tidak.
Sekali lagi, perbedaan pendapat itu boleh, sangat boleh.
Bahkan ada ijtihad untuk berpendapat.
Tetapi manakala bersinggungan dengan mazhab.
Nah, itulah yang keluar dari mazhab itu yang kadang-kadang menjadi persoalan.
Ketika dia tidak mampu mempertanggungjawabkan mazhab apa misalnya.
Al-Quran dikatakan sebagai kalam Rasul, bukan firman Allah.
Semua masyarakat di Indonesia yang bermazhab Ahli Sunnah wal Jamaah, empat mazhab sekaligus.
Maliki, Hanafi, Syafi'i, Hambali, semua mengatakan hal yang sama.
Bahwa Al-Quran itu firman Allah.
Bagi siapa yang membacanya adalah ibadah.
Dinyatakan oleh Hakim Panji Gumilang sebagai kalam Rasul.
Jadi itu saja sudah menyimpang menurut MUI?
Kan ini pendapat yang tidak layak untuk dipublish.
Kalau dia berpendapat sendiri bolehlah mungkin.
kalau tidak dipublish sebetulnya tidak masalah ya menjadi keyakinan yang bersangkutan
Nggak kedengeran.
Tapi manakala sekarang ini apa pun di sosmed ada.
Itu kan mengganggu.
Buktinya apa terganggu?
Reaksinya luar biasa.
Dari mulai yang bergunjing sampai berdemo.
Dan ini menimbulkan keresahan.
Negara harus hadir.
Dan bentuk hadirnya sudah benar.
Menurut pandangan kami dari Majelis Ulama Indonesia.
Serahkan kepada yang berwajib.
Baik, saya mau ke Dan sekarang.
Barreskrim sudah melakukan penyelidikan.
Dan sekarang sudah meningkat jadi penyidikan.
Tindak pidana yang diduga, ya silakan.
Kami menunggu bagaimana yang terbaik.
Proses hukumnya nanti ya.
Oke, saya mau ke pengacara.
Artinya salah satu tadi contoh yang disebutkan oleh Pak Iksan ya.
Bahwa ada ajaran yang menyimpang begitu.
Bahwa Al-Quran adalah dibuat oleh Nabi Muhammad.
Padahal itu kan firman Allah begitu ya.
Tapi sekali lagi.
Apakah memang klien Anda mempercayai ajaran yang berbeda itu ya?
Terima kasih Mbak Nana.
Berkaitan dengan kami selaku kuasa hukum.
Atau tim dari kuasa hukum ini.
Kami sebenarnya belum mengetahui sejauh mana.
Ya, karena itu adalah ranahnya.
Terkait dengan penodaan seperti ini.
Kami sebagai tim kuasa hukum.
Hanya mengetahui terkait.
Dengan adanya laporan yang di Bareskrim ini.
Kami sebagai pendampingnya.
Dan juga yang dikaitkan dengan penodaan agama ini.
Berkaitan dengan apa yang dilakukan oleh klien kami.
Seperti kami tidak terlalu mengetahui terlebih jauh.
Nah, ini juga sepengetahuan.
Kami selaku tim kuasa hukum.
Bahwa yang dikatakan itu kalam.
Yang dikatakan itu.
Apakah itu yang membuat rame di media massa itu?
Apakah betul yang menyebarkan?
jadi hasilnya apa
Kasus penodaan agamanya ini.
Masa tim kuasa hukum nggak tahu?
Materinya ini loh.
Kami punya tim ya.
Kami punya tim.
Yang mengetahui persis.
Dan sekaligus yang ada di situ adalah.
Ketua umum kami.
Ketua umumnya yaitu.
Tapi kan Anda anggota dari tim kuasa hukum.
Kita sebagai anggota.
Terhadap klien kami.
Ini tidak sepenuhnya di kita.
Artinya juga gini.
Ya, yang kami ketahui.
Atau pimpinan pondok pesantren yang Al Zaytun.
Itu Pak Panji Gumilang ini.
Ya, sepertinya tidak pernah.
Mungkin ada orang lain yang mempublikasikan.
Tapi kan itu disampaikan di depan umum.
Pendapat-pendapat berbeda itu.
disampaikan di depan umum
Yang kemudian didokumentasikan oleh pihak lain.
Pendapat berbeda itu disampaikan di depan umum.
Di depan orang banyak.
Kenapa tidak di keep sendiri?
Tidak ketahui.
Tidak kami ketahui.
Yang tahu adalah ketua dari tim itu, Mbak Nana.
Tapi Anda pernah nggak bertanya ke klien Anda?
Kenapa punya pandangan berbeda?
Kalau tadi Mas Arief bilang.
Sebetulnya sah-sah saja.
Punya pandangan berbeda ya.
Tentang tafsiran agama.
Anda pernah tanya nggak?
Pandangan ataupun tafsiran berbeda.
Terhadap ajaran agama Islam.
Nah, yang ditanyakan itu adalah.
Dari ketua tim ya.
Pak Hendra itu menanyakan sepenuhnya.
Terus jawabannya apa?
Pak Hendra.
Seperti itu.
Pak Hendra yang tahu ya.
Nanti mungkin di lain waktu.
Bisa langsung ke Pak Hendri.
Karena Pak Hendra yang tahu persis.
Tapi tim kuasa hukum saya yakin tahu ini.
Kalau misalnya tidak tahu apa isinya.
Tentang kasus penistaan agama.
Tapi pasti tim kuasa hukum tahu.
Pak Panji Gumilang baru saja melaporkan.
Ataupun menggugat balik.
Wakil Ketua Umum MUI.
Dan juga MUI.
Ke PN Jakarta.
Ya, karena melontarkan tuduhan komunis.
Ke Panji Gumilang.
Sehingga menyebabkan kerugian material.
Dan kerugian imaterial.
Ini bentuk perlawanan balik dari
Pak Panji Gumilang?
Kalau nggak merasa.
Tersangkut kasus penodaan agama.
Kenapa harus menggugat balik?
Berbeda dengan kasus penodaannya.
Dan juga berbeda dengan.
Karena ini medianya rame.
Ada yang mengatakan komunis lah.
Ada yang mengatakan ini dan itu.
nah ini berkaitan dengan yang komunis itu
yang kami layankan
Itu.
ini berkaitan dengan
yang komunis itu
Yang kami layangkan.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat itu.
Panji maunya menggugat.
Seperti apa yang harus digugat.
Gugatnya itu adalah satu.
Di situ sudah terjelas.
Hak seorang warga.
Kita sebagai warga negara Indonesia.
Gugatannya kenapa perdata?
Berbeda-beda berbeda ya.
Apakah itu terpidana.
Langsung kepada perdata.
Kita sah-sah saja.
Atau pidana.
Nah, lebih cepat.
Kan seperti itu.
Tidak melihat ada unsur pidana.
Merugi secara materi.
Makanya digugat perdata begitu. Ya, artinya bukan masalah perdata.
Ketahui ya, mungkin klien kami juga tahu ya pidananya seperti apa yang dilakukan juga.
Seperti tahu. Tapi mau lebih cepat yaitu adalah perdatanya dulu. Mungkin seperti itu. Mungkin nanti di yang.
Akan datang, ya bisa jadi terjadi adanya suatu pelaporan terhadap apa? Terhadap ya Pak Panji.
Sendiri yang merasa dirugikan dan banyak yang dirugikan terhadap. Oke, jadi nanti ke depannya kuasa
Hukum sedang mempertimbangkan menggugat secara pidana ataupun melaporkan secara pidana.
Ya terhadap Itu ya kemungkinan besar bisa, Mas, bisa seperti itu. Ke polisi. Oke, ya saya mau ke Pak Iksan. Pak Iksan, respon MUI ketika
Digugat di PN Jakpus soal tudingan itu Pak, komunis yang disampaikan oleh Waketum MUI Pak Anwar Abbas.
Dan juga MUI secara organisasi dibilang merugikan Pak Panji Gumilang secara material dan juga.
Imaterial sampai 1 triliun.
Ya, itu kan tadi apa yang disampaikan oleh pengacaranya Pak Ali tadi. Saya kira ya sah saja orang.
Menggugat. Tapi jangan lupa bahwa sebaiknya Panji Gumilang fokus pada persoalan, inti persoalan.
Yang sekarang ini sudah dalam penyidikan dan itu tidak membuang energi karena.
apa yang digugat itu sesungguhnya kan persoalannya yang bermudanda menjadi satu salah satu persoalan yangubuatkan untuk pemagikan penedakan para kajian dan praktiste secara realitasseven hal ini inh istiyorum dukungu gitu vocal dipotong loggung

Diklarifikasi oleh yang bersangkutan.
Bukan kemudian Majelis Ulama Indonesia yang harus mengklarifikasi dengan menjawab gugatannya.
Kalau tidak ada pernyataan pernyataan yang kontroversi dan membuat kegaduhan, tentu tidak juga ada pernyataan.
Atau apa namanya sesuatu yang keluar dari Majelis Ulama Indonesia.
Tapi MUI siap ya menghadapi gugatan perdata ini ya Pak Iksan?
Oh ya tentu siap saja karena sebagai lembaga keagamaan yang tadi saya sampaikan merupakan khidmat atau perkumpulan.
Dari Nahdlatul Ulama, dari Muhammadiyah, dari organisasi Islam, keagamaan.
Ada 79 di sana berkumpul tempat berkhidmat ya tentu.
Kami akan jawab manakala memang nanti kami juga gugatannya terima dan telah mempelajari.
Tapi sebaiknya jangan membuat kegaduhan baru lah.
Fokus saja kepada persoalan yang sekarang sedang dilakukan penyidikan oleh Mabes Polri.
Dulu Mas Taufik, Anda sempat meneliti Ponpes Al Zaitun ya.
Apakah memang ada indikasi?
Ponpes Al Zaitun ini terafiliasi dengan jaringan NII dan juga ajaran-ajarannya yang menyimpang.
Mas Taufik jangan dijawab dulu, kita harus jeda, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih kita masih bergabung di Political Show dan saya akan langsung bertanya ya ke Mas Taufik.
Mas Taufik, tadi sebelumnya sebelum break saya sudah tanya, Anda kan sempat melakukan penelitian ke Ponpes Al Zaitun.
Kabarnya masuknya aja susah menembusnya.
Apakah kemudian dari hasil penelitian Anda, Anda memang melihat ada yang terafiliasi dengan jaringan NII?
Dan memang ada ajaran ajarannya yang memang dalam tanda kutip menyimpang begitu.
Iya, kami dari LPPI itu sekitar bulan November tahun 99 itu sudah melakukan, boleh dibilang penyusupan lah.
Dengan kami pakai perangkat wartawan, lalu berhasil mewawancarai Panji Gumilang hampir 5 jam.
Jadi waktu itu benar-benar kita kuliti lah Panji Gumilang.
Itu sampai pada akhirnya Panji Gumilang mengakui bahwasanya memang dia adalah Abu Toto.
Karena di kalangan teritorial orang taunya itu adalah Bu Toto.
Cuman bahasanya dia menyatakan, udahlah itu masa lalu.
Yang penting kita bangun masa depan.
Nah, itu ada pengakuan itu.
Yang kedua, hasil penelitian daripada kami, kami juga melakukan investigasi ke pesantren Gontor.
Kamilah yang pertama kali membongkar Panji Gumilang ada tulisan AS, AS Panji Gumilang.
Akhirnya kami ketemu dengan Kiai Syukri Zarkasyi almarhum.
Kami cari di buku induk, akhirnya menemukan namanya Abdus Salam.
Kelahiran Sembunganyar.
Dari situ kami juga ke tempat istrinya Panji Gumilang, Ibu Khotimah, di Menes.
Nah, di situ kami ketemu.
Ketemu pamannya dan ditujukanlah rumah di sana Abu Toto ya atau Abu Bakar yang udah hancur.
Namun ada satu kamar yang masih terawat lah.
Di situ kami menemukan ini.
Karena sudah dapat izin dari pamannya Ibu Khotimah yang menikahkan Panji Gumilang sama Ibu Khotimah.
Oke, itu apa tuh?
Tabanas, kemudian ini slip gajinya.
coba ditunjukin ke kamera
Depannya mungkin depannya ada tulisannya.
Dan ini ijazah daripada istrinya Panji Gumilang.
Artinya Panji Gumilang adalah orang yang sama yang disebutkan di teritorial sebagai Abu Toto.
Dan itu diakui dalam wawancara dengan Anda dan semua selama
Itu ada dari Sabili, dari Gatra juga ada.
Yang kedua, kami juga agak kaget.
Keterangan dari paman beliau.
Kami tanya kok ini kenapa ini berceceran? Oh.
Waktu itu tidak diambil oleh tentara.
Mereka sebut tentara dari Kodim.
Karena tahun 80-an terjadi penggerbekan di rumah, kita sebutlah Panji Gumilang lah, di Menes.
Di mana dalam penggerbekan itu ditemukan buku Das Kapital.
Yang saat itu yang punya buku itu tuh hanya orang komunis, hanya orang PKI.
Jadi yang dikatakan oleh Pak Anwar Abbas itu menurut Anda itu benar?
Bahwa yang bersangkutan Panji Gumilang terafiliasi dengan ajaran itu?
Kalau dilihat dari ajaran bagaimana terjadi penindasan di teritorial maupun di Al Zaitun.
Penindasan terhadap karyawan-karyawan.
Contoh penindasannya apa?
Ya misalnya mereka digaji dengan gaji yang sangat rendah.
Jauh dari berapa? Dari.
Tidak sampai separuhnya UMR.
Bahkan di tahun 2000 kita menanyakan kepada istri-istri karyawan di sana, itu digaji cuma 500, 200 ribu.
Sampai sekarang masih berlangsung.
Kita belum update ya.
Tapi saat itu kita melihat ada penindasan yang luar biasa ya.
Jadi kalau di Al Zaitun boleh orang tertipu dengan kemegahannya, coba dong tanya.
Apakah pegawai-pegawai mereka tersejahtera?
Itu pegawainya nggak tinggal di situ.
Mereka kerja jam 6, pulang jam 6, tapi hidup dalam keterpurukan.
Bisa ditanya langsung kepada masyarakat.
Itu penindasan terhadap karyawan.
Tapi soal keterkaitannya dengan jaringan NII selain tadi memang yang bersangkutan atau.
Panji Gumilang nama aslinya adalah Abu Toto.
Nama aslinya Abdus Salam.
Alias Abu Toto, alias Abu Ma'arik, alias Samsul Alam.
Dia punya banyak nama seperti yang ditemui di rekeningnya ya.
Namun yang saya ingin sampaikan adalah jelas sekali temuan Majelis Ulama Indonesia, temuan.
Kementerian Agama itu jelas sekali membuktikan bahwasannya ada hubungan relasi yang kuat.
Antara NI KW 9 teritorial dengan bukan saja dengan Abu Toto, tapi dengan Mahat Al Zaitunnya.
Jadi orang-orang yang berprestasi di teritorial.
Mereka kemudian dikirim ke Al Zaitun.
Ya, sebagai guru, sebagai karyawan.
Jadi sangat jelas.
Kalau Kementerian Agama saja sudah tidak dipercaya, kalau MUI saja sudah tidak dipercaya.
Kita mau percaya kepada siapa?
Ini terus terang saja ya.
Ya, saya apresiasi kepada Polri ya, terutama kepada Bareskrim, kemarin-kemarin sudah langsung.
Memblokir rekening Mahat Al Zaitun.
Bagi saya ini sudah kuncian.
Ya, sudah kuncian.
Dan ini tidak digugat oleh pengacara, mestinya kan digugat.
Ini tidak digugat.
Artinya secara keseluruhan Ponpes Al Zaitunnya ini juga sudah terafiliasi dengan NII, Anda ingin mengatakan begitu?
Bukan terafiliasi lagi, bahwasanya produk daripada NIK khusus pemilihan teritorial adalah Ma'had Al Zaitun.
Kalau NI kan zamannya Kartosuwiryo, dia mewajibkan sholat dalam peraturan MKT undang-undang dasarnya Kartosuwiryo.
Itu orang yang tidak sholat dihukum.
Artinya ini memang sengaja ada upaya untuk melemahkan umat Islam.
Merusak citra umat Islam.
Dan mohon maaf saja, ini satu hal yang mungkin menjadi perhatian semua pihak, terutama MUI, kepolisian.
Dan ormas Islam.
Sebetulnya terjadi tragedi kemanusiaan yang luar biasa.
Penindasan yang luar biasa.
Baik di teritorial, kan terus terang nih ya ini saya ingin tunjukkan.
Awas penjahat berkodok PRT.
Ini LBH Apik.
Ya sama dengan teman-teman Mas kan satu grup kan ya.
Nah, terus banyak sekali aksi-aksi kejahatan yang dilakukan oleh kelompok NIKU 9.
Yang setorannya ke Al Zaitun.
Artinya gini loh, terus terang saja YLBHI juga jangan menggunakan standar ganda.
Ini kan kelompok-kelompok intoleran.
Soal kedoknya kemudian ada istilahnya menggunakan penistaan agama itu kan memang alasan hukum yang bisa dicari.
Tetapi ya saya belum pernah dengar tuh yang namanya, saya terus terang kami dari LPPI.
Orang tua korban NI teritorial.
Itu berpuluh-puluh kali datang ke YLBHI dari zaman Cak Munir.
Tapi nggak tahu deh kalau urusannya Islam kayaknya LBHI kayaknya nggak peduli deh.
Tapi kalau urusan kalau giliran Ahmadiyah, ya, ini saya terus terang saya tidak ingin.
oke ini kita harus kemarisan nih tapi saya mau kasih kesempatan dulu ke ilbhi
Jadi jangan ada standar ganda, jangan ada diskriminasi.
Sebab ini bukan hanya persoalan penistaan agama.
Ini penipuan luar biasa.
Ini bagian mencuci otak anak-anak.
ini bagian yang harus diusahakan untuk dirusak masa depannya
Oke, Mas Arief silakan. Nanti saya mau ke Mas Iksan sebagai mantan santri di sana. Silakan.
Pada prinsipnya kenapa kemudian kami bersuara ya soal penodaan agama.
Karena siapa pun bisa kena.
Nggak hanya Panji Gumilang hari ini.
Tapi terkait dengan tadi laporan yang sudah berpuluh.
Laporan ke YLBHI nggak ditindaklanjuti.
Kalau saya kira itu perlu di cross check laporan yang mana.
Karena di tahun 2016 sampai kalau.
Kita laporan tuh tahun 2000.
Kita bisa cek.
Itu bisa ditanya ke Mas BW.
Bahkan saat itu, maaf ya.
Kita ngadain diskusi Islam dan militer di kantor Kontras.
Sama almarhum Cak Munir.
Saya kan juga jebolan SKKN Kontras sama Usman Hamid.
Dalam urusan ini bukan saja YLBHI yang standar ganda.
MUI juga standar ganda.
Saya ingin menjawab ini aja.
Harusnya ketika tahun 2000.
Bahwasanya banyak korban-korban NII.
Minimal MUI itu mengeluarkan flyer.
Mengeluarkan semacam ada peringatan.
Hati-hati loh kalau di kampus-kampus.
Ini banyak nih mahasiswa nih.
Ini korbannya mahasiswa.
Saya kira boleh saja Mas Taufik berpendapat begitu.
Tapi kami di YLBHI.
Ketika itu kasus memang menjadi wilayah fokus.
Terkait dengan hak asasi manusia.
Terkait dengan hak konstitusional warga negara.
Itu kita kan bela.
Kasus Ustadz Abu Bakar Ba'asyir saat itu yang dituduh terorisme.
Di awal itu YLBHI yang kemudian menangani.
Kalau mungkin kaitannya dengan apa yang disampaikan oleh Mas Taufik.
di tahun dua ribu enam belas sampai dua ribu delapan belas
Teman-teman LBH Bandung mendampingi
Pengajar dan karyawan di mazhab Al Zaitun.
Yang di PHK sewenang-wenang.
Kita gugat Al Zaitun saat itu.
Dan kita dampingi.
Dan itu menunjukkan bahwa memang kami tidak kemudian melakukan.
Kalau memang Al Zaitunnya salah.
Ya kita gugat, nggak ada masalah.
Ya, ini sebetulnya bukan soal orang.
Tapi soal apakah ini ada dimensi pelanggaran.
Artinya gini loh artinya. Hukum atau hak asasi. Sebentar, saya
Kasih kesempatan dulu nih ke mantan santrinya.
Ke Mas Iksan dulu.
Sebagai mantan santri dari Ponpes Al Zaitun.
Alumninya Al Zaitun.
Mas Iksan, Anda pernah nggak?
Ataupun merasa nggak tadi yang disampaikan oleh Mas Taufik?
Bahwa memang ponpes Anda itu, Ponpes Al Zaitun.
Memang terafiliasi sekali dengan NIKW.
Pendidikan formal itu.
Tidak terafiliasi dengan NII.
Pendidikan formalnya sekali lagi.
Santri atau pendidikan formal itu.
Tidak terafiliasi dengan NII.
Apa pun itu, baik kurikulumnya,
Atau kegiatan-kegiatan hariannya.
Itu tidak terafiliasi dengan NII.
Tapi baru kami bisa melihat itu terafiliasi.
Dari kalau kita kenal sama karyawannya.
Nanti sebagian dari buruhnya.
Baru kita tahu kalau oh, ternyata ini terafiliasi dengan ini.
tapi itu tidak berpengaruh ya
Atau dari momentum-momentum tertentu.
Tapi tidak terpengaruh terhadap kurikulum.
Yang diajarkan kepada para santri.
Semua berjalan normal?
Semuanya berjalan normal.
Jadi di dalam Al Zaitun itu.
Dalam komplek Al Zaitun itu.
Nggak ada yang namanya kegiatan-kegiatan NII itu.
Nggak pernah ada.
Oke, ajaran bahwa Al-Quran itu dibuat oleh Nabi Muhammad.
Bukan firman Allah.
Itu disampaikan nggak?
Itu baru terjadi.
Beberapa tahun ini, Mbak.
Nggak pernah di zaman dulu tuh nggak ada.
Jadi menurut kami yang alumni udah senior-senior ini.
Melihat memang ada banyak banget perubahan dan perbedaan.
Syekh Panji Gumilang.
Yang dulu kami kenal dengan yang hari ini kami kenal.
Oke, jadi menyanyikan yang ada lagu Yahudinya itu dulu zaman Anda nggak ada?
Nggak ada, itu baru terjadi pas tahun 2000.
Dari informasi yang saya himpun.
Dari alumni adik-adik kelas saya.
Oke, jadi semuanya berjalan normal ya.
Ketika Anda di 2010 ke bawah itu semua berjalan normal.
Ajaran agamanya nggak ada yang menyimpang ya?
Sejalan dengan hasil investigasi MUI tahun 2020.
Menemukannya seperti apa, Pak Iksan?
Memang tidak ada yang menyimpang ya?
Tapi mulai menyimpang ketika.
Setelah 2010 ke atas begitu Pak Iksan?
Kalau dari kurikulum ya nggak mungkin.
Kalau menyimpang pasti tidak diberikan izin.
Akreditasi oleh Kementerian Agama.
Nah, yang jadi faktor ini kan kemudian.
Di luar kurikulum itu kan ada doktrin-doktrin.
Yang disampaikan oleh Panji Gumilang.
Yang ini kemudian menjadi rame kan.
Jadi saya kira memang apa yang disampaikan oleh alumni kita.
Mas Iksan itu benar.
Kalau kurikulumnya baik-baik saja.
Mungkin ada hidden.
Hidden agenda maksudnya.
Hidden apalah kurikulum atau apa ya.
Yang selalu disampaikan.
Belum juga nggak ada.
Dengan segala hormat saya sampaikan.
Bahwa tidak ada sama sekali agenda atau hidden kurikulum.
Untuk santri itu sama sekali nggak ada.
Yang kita bicarakan tentang NII.
Itu di luar komplek Ma'had Al-Zaytun.
Justru orang-orang yang di luar komplek Ma'had Al Zaytun itu loh.
Gitu Pak, yang underground.
Jadi kalau untuk santri itu benar-benar di.
Semalam itu kata Pak Firman.
Mantan pegawai Al Zaitun namanya.
Pegawai Al-Islah dulu di Hotel Al Zaitun.
Beliau mengatakan bahwa pengalaman beliau.
Kalau sudah di dalam komplek Al Zaitun.
Tidak ada seorang pun boleh membicarakan tentang NII.
Nah, begitu. Jadi di dalam komplek Ma'had Al Zaytun itu harus clear tentang NII.
Jadi nggak ada sesiapapun boleh bicara tentang NII gitu.
Ya, jadi apa yang disampaikan benar.
Bisa jadi ada cruiser, ada kapal pesiar.
Yang ini tidak kelihatan bagus di luar.
Tetapi di dalamnya kan ini perusak.
Dan itu baru terjadi belakangan?
Ya kan luncuran atau kata kata atau statement yang disampaikan kan jelas tuh.
Menggambarkan bahwa Panji Gumilang.
Ya itulah yang merusak Al Zaitun kan.
Jadi memang yang bertanggung jawab ya hanya dia seorang.
Dong, harus dipisah.
Dari dia sendiri ya.
Yang karena itu merupakan perbuatan pribadi.
Yang bersifat yang harus mempertanggungjawabkan secara hukum ya memang.
Ya dia harus mempertanggungjawabkan.
Saya ingin putarkan ya statement dari Menko Polhukam Pak Mahfud MD.
Apakah betul memang yang masalahnya biang keroknya hanya di Panji Gumilang?
Kita dengarkan sama-sama.
Nah, itu yang Al Zaitun ya, pidana terhadap orang.
Lalu terhadap institusinya.
Kita sementara ini berpendapat.
Itu supaya diselamatkan sebagai lembaga pendidikan.
Dan dibina untuk menjadi lembaga pendidikan yang sesuai dengan visi dan misinya yang tertulis.
Tidak boleh ada kegiatan terselubung dan penyisipan kegiatan-kegiatan.
Yang tidak sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Tidak usah dibesar-besarkan karena sebenarnya biangnya kan di orang.
Yang bernama Panji Gumilang itu.
Ini udah di tangan, lembaganya kita lihat perkembangan.
Oke, Mas Isan, Anda sebagai mantan santri di situ memang sependapat ya dengan Menko Polhukam.
Bahwa biangnya memang di Panji Gumilang, kalau di ponpesnya, di santrinya nggak ada masalah.
Ya, benar, karena semua kegiatan yang seperti Pak Taufik ungkapkan tadi.
Kegiatan-kegiatan beberapa saksi yang kayak Mas Ken itu.
Itu semuanya terjadi justru di tengah-tengah masyarakat loh, bukan di dalam komplek Ma'had Al Zaytun.
Di tengah masyarakat.
Undergroundnya Al Zaitun.
Yang praktek-praktek demikian itu ada di tengah-tengah masyarakat.
Di Jakarta, di Tangerang, di Banten, di Bandung, Semarang, semuanya.
Bukan di dalam, bukan di tengah, di dalam kompleks itu.
Komplek Mahad AZ itu hanya monumen buat mereka aja.
Jadi mereka akan datang ke Al Zaytun ketika momentum tertentu aja gitu.
Seperti yang sholat Idul Fitri itu bukan santri ya kabarnya?
Bukan, itu bukan santri, santrinya sedang berlibur di masyarakat itu.
Oke, Pak Ali, klien Anda dianggap ya biang kerok dari semua persoalan ini ya.
Hanya Panji Gumilang. Jadi yang harus ditindak tuh sebetulnya secara pidana hanya klien Anda.
Kalau persoalan klien Anda ini selesai ya berarti ponpesnya bisa dibina.
Kalau menurut Menko Polhukam?
Kaitan dengan biang.

Proses hukum ini kan masih berjalan.
Ini masih berjalan.
Nah, dalam konteksnya pada hari ini adalah masalah tentang penodaan agama.
Atau penistaan agama.
Ini jangan melebar-melebar. Jadi saya bingung nih, saya juga pusing ini.
Apa yang harus kami jawab sementara kami tidak mengetahui dapurnya Al Zaytun itu seperti apa.
Namun proses hukumnya kalau memang ternyata di.
Nyatakan apa namanya terhadap tindak pidana penodaan agama.
Ya proses hukum kan masih berjalan.
Belum bisa ditentukan. Bisa.
Tidak bisa mengatakan bahwa pimpinan Al Zaitun itu dalam hal ini.
Panji Gumilang itu sebagai biang kerok.
Itu kan tidak bisa seperti itu.
Karena apa? Prosesnya, proses hukumnya ini masih berjalan.
Biarkanlah dulu, biar berjalan dulu proses hukumnya.
Supaya seperti apa nantinya.
Baik, saya kasih kesempatan ke Mas Taufik.
Supaya ditegakkan dulu.
Jangan melebar-melebar ke mana-mana.
Sampai ke NII lah, sampai seperti itu.
Nah, ini kita tidak tahu dapur seperti apa.
Oke, saya mau kasih kesempatan.
Dalam hal ini, ayolah kita.
Sebentar Pak Ali, saya tahan dulu. Saya mau kasih kesempatan ke Pak Taufik.
Pak Taufik silahkan. Ini yang biang keroknya hanya Panji Gumilang aja.
porn face nya tidak ada masalah
Ya, saya terus terang mengecam pernyataan Prof Mahfud MD.
Yang pertama, ini kan sudah.
Masuk dalam wilayah penyelidikan, penyidikan.
Tapi dia langsung meng-cut.
Langsung mau lokalisir, ini hanya Panji Gumilang.
Ini nggak boleh Pak Mahfud nih.
Pak Mahfud, saya punya foto.
Sepuluh tahun lalu saya sudah bicara masalah ini.
Sama Pak Mahfud ya.
Jadi Anda sudah pernah ketemu dengan Mahfud MD 20 tahun yang lalu?
Ada fotonya.
Bicara tentang Ponpes Al Zaitun.
Jawabannya apa pada saat itu?
Ya saat itu karena memang waktunya singkat ya.
Beliau tidak terlalu banyak.
Tapi saya sudah pernah kasih buku ini sama Pak Mahfud MD.
Pesantren Al Zaitun sesat.
Jadi persoalan Ma'had Al Zaytun ini harus dilihat secara menyeluruh.
Apa hal hal yang memang terjadi pelanggaran hukum.
Jadi bukan hanya soal penistaan agama.
Mohon maaf ya, Pak Menko Polhukam.
Ya, yang bertanggung jawab terhadap.
Ya, terus apa poinnya nih?
Kita mau break dulu.
Terus terang ya.
Lebih dari hampir 35 tahun.
Masyarakat, rakyat, mahasiswa.
Tidak terlindungi oleh negara.
Ya, mereka menjadi korban daripada.
Jadi nggak bisa disimplifikasi hanya Panji Gumilang saja.
Tapi ponpesnya juga.
Iya, dia tuh perangkat.
Ya ibarat pohon harus sampai ke akar.
Jadi kalau Panji Gumilangnya saja yang ditindak,
Itu tidak menyelesaikan persoalan?
Hiruk pikuk ini memang dalam rangka untuk transisi.
Ada pihak-pihak yang memang ingin supaya.
Ingin menghilangkan jejak adanya kejahatan.
Siapa ini pihak-pihaknya siapa?
Ya pihak-pihak ya terus terangnya.
Kalau zaman dulu disebut ya Ali Murtopo misalnya.
Kalau yang sekarang kan jelas.
Ada petinggi siapa maksudnya?
Petinggi pemerintah gitu.
Jadi siapa pun yang menjadi presiden.
Siapa menjadi aparatur negara.
Ada tangan-tangan tersembunyi yang selama ini memang ingin melemahkan bangsa.
Sekarang masih ada nggak?
masih ada yang menjadi backingnya
Yang pasti bukan Pak Muldoko.
Siapa maksudnya ini siapa?
Kami sudah pernah melaporkan Pak Hendro Priyono.
Ya, soal pengancaman.
Pengancaman bahwasanya buku kami nih, ya buku teman-teman yang mengkritis Al Zaitun dibilang.
dan kami diancam
Artinya yang menjadi backing sampai saat ini Pak Hendro Priyono.
Ya salah satunya Pak Hendro Priyono.
Pak Muldoko enggak?
Beliau artinya kurang teliti.
Tapi kan sekarang Pak Muldoko kan jelas-jelas.
Panji Gumilang macam-macam saya sikat kan gitu.
Itu bagus pernyataan dari.
Backing backing di belakang ya.
Apakah backing-backingnya termasuk politik?
Karena banyak sekali tokoh-tokoh politik yang selalu datang ke Ponpes Al Zaitun ketemu.
Panji Gumilang dan berharap Ponpes Al Zaitun ini bisa menjadi lumbung suara setiap pemilu.
kita harus jeda jangan kemana mana
Tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita langsung bergabung dengan teman-teman.
Dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Parahyangan yang sudah mengikuti diskusi kita.
Pada malam hari ini.
Ada Nadinka dan juga Evelyn sebagai perwakilan dari teman-teman BEM Unpar.
Halo, selamat malam.
Semuanya kepada bapak-bapak yang sudah hadir dan juga Mbak Nana ya.
Tadi juga udah dengar.
Terima kasih banyak atas pemaparannya dan diskusi yang tadi udah dilakukan kepada Pak Hendra, Pak Ihsan, Pak Arief, Pak Surya, Ya. dan juga Pak Taufik ya.
Dari tadi kami juga mendengarkan dan cukup menarik topiknya terkait hal ini. Oke.
Jadi gimana tanggapannya apa nih?
Oke, untuk pertanyaannya sendiri, mungkin karena saya sendiri di sini sebagai mahasiswa ya, dan sebagai pernyataan awal, kami di sini kan berasal dari Universitas Katolik Parahyangan.
Di mana lingkupnya adalah Katolik, tapi walaupun begitu kami di sini tidak berpihak pada pihak mana pun, jadi berdiri sebagai mahasiswa.
Dan sebagai mahasiswa saya rasa pertanyaannya akan lebih spesifik pada pendidikan karena kekhawatiran yang dialami adalah terutama dari segi pendidikan ya.
Karena pondok pesantren ini kan pada dasarnya merupakan pendidikan yang berbasis agama Islam yang diakui oleh Indonesia secara sah.
Kemudian dengan munculnya isu seperti ini terhadap Ponpes Al Zaytun sendiri dapat memunculkan mungkin perubahan stigma masyarakat ya dari
Dari positif ke negatif.
Dan hal itu juga akan berpengaruh pada pendidikan-pendidikan lainnya.
Lainnya, baik itu sekolah Islam atau pesantren lainnya.
Oke, terima kasih Nadinka, bagus banget pertanyaannya ya.
Ya, selamat malam kepada Bapak dan Ibu.
Yuk langsung agak dipercepat.
Mungkin saya sebagai mahasiswa, kami melihat dari sudut pandang yang warga masyarakat sadari dan pertanyakan kurangnya peran Kementerian Agama, khususnya Direktorat Jenderal Pendidikan Islam yang menangani direktorat kurang dalam pengawasan dengan banyaknya kasus ataupun kontroversi yang terhadap Ponpes Al Zaytun sejak lebih selama 27 tahun.
Sinyalnya kurang bagus, tapi saya udah dapat poinnya soal pengawasan dari Kementerian Agama.
Mohon maaf sekali. Terima kasih Evelyn dan juga Nadinka tadi.
Saya mau langsung kasih kesempatan ke Pak Iksan. Kalau soal pengawasan Kementerian Agama itu juga menjadi sorotan sebetulnya ya.
Kenapa Kementerian Agama cenderung
Kurang cepat begitu menyelesaikan persoalan ini begitu.
Tapi tadi apakah ini akan nanti dikhawatirkan merubah stigma masyarakat, Pak, terhadap pendidikan di Ponpes gitu?
Ya, Nadika dan Evelyn, saya kira adik-adik bagus ya. Bagaimana stigma kepada santri dan selanjutnya.
Saya kira harus dipisahkan antara perbuatan orang dengan mahad ya, yang di dalamnya ada santri, ada pengajar dan lain-lain.
Tentu ini hal yang berbeda ya. Terhadap ma'hadnya tentu saja ini harus diselamatkan, dilakukan pembinaan, dilakukan reorientasi baru bagaimana melakukan kemudian ke paham-paham keagamaan yang lurus dan komitmen kebangsaan yang benar.
Ini adalah tugas kita semua, termasuk tugas pemerintah dan anak-anak di sana, anak didik, santri dan lain-lain.
Tentu ya harus mendapatkan pengajaran sesuai dengan konstitusi kita untuk mendapatkan hak memperoleh pendidikan dan seterusnya.
Oke, Mas Suryadi, ini agak berbeda ya. Kalau tadi kan sudah dijawab soalnya pertanyaan teman-teman mahasiswa oleh Pak Iksan.
Tapi ini saya berbeda menyambung tadi yang disampaikan oleh Pak Taufik soal backing backing ini.
Tapi Anda sebagai warga Indramayu melihat nggak sih bahwa sosok Panji Gumilang ini memang kuat backing politiknya? Karena kita lihat ada beberapa tokoh politik yang selalu datang.
Sana mengunjungi menjelang pemilu membutuhkan suara dan diharapkan Ponpes Al Zaytun ini bisa menjadi lumbung suara di setiap pemilu gitu.
Memang sekuat itu ya backing politiknya? Anda kan sebagai politisi PDI Perjuangan juga.
Faktanya ya hak pilih potensialnya cuma 8.
Jadi sebenarnya itu hanya stigma saja.
Oke. Tapi pengaruhnya dia sebagai patron di sana?
Kita sepakat dengan kawan dari YLBHI ya.
Bahwa kebebasan berpendapat itu memang ya harus kita jaga.
Tetapi ini kita kan ada tiga isu yang kemudian alasan kita mendasar kemudian mempublikasikan atau mengadvokasi.
Yang pertama itu saya yakin di dalamnya ada tindak pidana.
Bukan hanya dua itu.
Yang kedua, itu ada kejadian kemanusiaan.
Yang ketiga itu penindasan manusia atas manusia.
Itu ngomongin politik kebijakan.
Ini kan selama bertahun-tahun itu prakteknya terjadi.
Kenapa sulit sekali kemudian menyelesaikan polemik ataupun peristiwa pidana di sana?
Apakah karena memang Panji Gumilang ini backing politiknya kuat?
Kalau dulu mungkin iya.
Karena kalau dari sejarah saya nggak mau masuk ke NII karena saya tidak berkompeten ya.
Dulu itu kan dikuasai atau didirikan oleh rejim Orde Baru.
Relasinya masih ada.
Nah, sekarang saya yakin itu udah barang kosong itu.
Tindak aja secara hukum.

Jadi backing politiknya seorang Panji Gumilang sekarang udah luntur begitu ya?
menurut saya belum
Nggak ada, oke.
Mas Arief, Anda melihat kasus ini memang murni kasus hukum atau tadi seperti yang disampaikan oleh Mas Taufik?
Ada transisi sebetulnya kepemimpinan yang mungkin terjadi di Ponpes Al Zaytun, ingin menghilangkan jejak-jejak di masa lalu dan itu tadi.
Backing backing politik karena kan ini menjelang pemilu juga ya, Mas.
Iya, saya tidak melihat terlalu dalam kasus ini ya.
Tapi kalau melihat perkembangan beberapa waktu terakhir, terlebih tadi statement dari Pak Menko Polhukam yang mengatakan bahwa kasus ini hanya person, bukan yang lain.
Saya kira itu mendahului proses hukum.
Dan itu statement politik.
itu statement politik jadi ini bukan murni kasus hukum anda beli
Saya jadi berpikir sebetulnya banyak hal-hal lain yang sebetulnya bisa dibuka dan diinformasikan, ditelisik lebih jauh lah.

Yang itu akan sebetulnya betul-betul membuka.
Aktor aktornya itu siapa saja, kasusnya apa saja, bukan hanya soal penodaan agama.
Kan sekarang yang muncul memang betul ya.
Macam-macam ke mana mana gitu ya.
Jadi kalau memang ini murni kasus hukum ya, ya mestinya kemudian fokus saja.
Jadi Anda sepakat tadi yang disampaikan oleh Mas Taufik?
Ya, karena dengan kemudian ini diproses secara hukum, ini fair.
Tapi kalau ini masuknya sudah wilayah politik, kita tahu bahwa politik itu hari ini ya lebih tinggi dibanding hukum gitu ya.
Mestinya nggak boleh ya.

Tapi Anda melihat kecenderungan itu?
Dan kecenderungan dalam kasus-kasus penodaan agama.
Oke, memang berkaitan erat dengan politik seperti Basuki Cahayapurnama ya.
Minoritas pada akhirnya itu menjadi korban.
Dan saya menarik tadi pertanyaan adik Evelyn ya.
Pengawasan dari Kementerian Negara.
Ya, selama ini negara ke mana begitu ya terkait kasus ini.
Ini justru menjadi pertanyaan.
terkesan ada pembiaran gitu
Ya kalau kasus ini sudah berpuluh puluh tahun, kenapa kemudian naik baru sekarang?
Kenapa kemudian baru diproses sekarang?
Baru naik sekarang.
Sekarang menjelang pemilu, apakah ini pengalihan isu menutupi jejak-jejak tertentu, kita juga nggak tahu.
Itu kita nggak tahu gitu ya.
Tapi yang menarik adalah kalau konteks hari ini adalah dampaknya.
Terkait dengan penegakan hukum di kasus Al Zaitun ini.
Bagaimana hak hak masyarakat yang lain?
Guru dan lain sebagainya. Jangan sampai kemudian mereka menjadi korban.
Atas nama tanggung jawab satu orang.
Datanya satu orang.
Nah, negara harus memastikan mereka melindungi.
Hak atas pendidikan, hak atas pekerjaan.
Terakhir ke Mas Iksan.
sebagai mantan mas iksan

mantan santri sebagai alumni ponpes al zaitun anda inginnya bagaimana nih ke depannya ponpes
Karena kan kalau hanya dilokalisir ke Pak Panji Gumilang artinya ponpes ini akan
Berjalan seperti biasa, tapi kalau misalnya nanti harus di restrukturisasi ataupun dibenahi atau
Mungkin bisa ditutup untuk sementara. Ini harapan Anda sebagai mantan santri di sana gimana, Mas Iksan?
Ya, jadi Al Zaitun, Syekh Panji Gumilang itu adalah nahkoda untuk kapal pesiar yang ada di
Permukaan, dan pada waktu yang sama juga beliau adalah nahkoda untuk kapal selam yang ada di
Bawah permukaan. Nah, jadi kita mau tamatkan yang namanya kruis ini yang tidak terafiliasi dengan.
Apa yang dituduhkan selama ini gitu. Oke. Ya, kita harapan kita maksudnya ini udah kita, saya udah.
17 tahun menjadi alumni Al Zaitun dan ini bukan pertama kali.
Muncul, muncul, lalu tenggelam, muncul, lalu tenggelam, kayak gitu. Ini udah berkali-kali. Kita berharap ini.
Nggak harus selesai ini, tahun ini harus selesai. Kita nggak mau, karena resikonya itu cuma ada.
Ditanggung oleh alumninya. Hari ini pemerintah Pemdanya, pemerintah Nusa Tenggara.
Barat udah mengawasi alumni Al Zaytun, padahal satu-satunya yang paling bersih dari Al Zaytun.
Itu adalah santri atau alumninya. Justru orang-orang yang bilang tadi yang underground atau orang-orang.
Yang di kapal selam itu.
Mereka senang dan tak pernah disentuh oleh polisi. Nah, justru kami nih alumni yang paling kena dampak.
Dari kasus-kasus kayak gini. Jadi kami nggak mau ke depan pemerintah tidak memperhatikan kami.
Terima kasih. Oke, baik. Itu semoga pemerintah terutama Kementerian Agama ya bisa mendengarkan.
Suara dari mantan-mantan santri. Kementerian Agama nggak akan, Mbak, Kementerian Agama nggak akan sampai tangannya untuk menjangkau orang-orang di bawah kapal pesiar itu, Mbak. Jadi siapa yang menjangkau? Nggak akan sampai. Polisi, cuma polisi yang

Tumpangi sebagai etalasenya Ma'had Al Zaytun. Oleh karenanya negara saya kira memiliki semua perangkat ya, dari mulai.
Polisi, intelijen.
Dan seterusnya. Tentu saja ini menjadi.
Tanggung jawab kita semua.
Termasuk negara, bagaimana.
Dalam arti untuk.
Mengawasi kegiatan kegiatan yang tadi.
Yang dikatakan underground.
Salah satu ini pintu masuknya.
Ini ditarik untuk mempertanggungjawabkan.
Yang memang itu menjadi kewajibannya.
Nanti akan muncul.
Ibaratnya kalau kita itu.
Makanan di kolam ikan.
Nanti akan muncul tuh.
Siapa saja yang dimaksud underground?
Dan lain-lain itu. Jadi memang sudah benar.
Bahwa polisi yang turun tangan. Sudah sangat benar.
Dan tepat sekali saya kira. Bagaimana kemudian
Melindungi mantan-mantan santri ini supaya tidak
Terstigma dan santri-santri yang di sana.
Ya itu, ini bagian dari pembinaan.
Yang juga dilakukan, harus dilakukan oleh.
Kementerian Agama untuk.
Keagamaan yang benar.
Dan menjadi tanggung jawab pemerintah.
Untuk tadi berkomitmen kebangsaan.
Yang baik. Baik, baik.
Saya kira itu menjadi concern kita semua.
Mungkin MUI juga bisa membantu ya.
Mas Taufik 1 menit ya, karena
Kita udah mau closing ini.
Tadi saya lihat di layar.
Tentang aksi penggerbekan ya.
Yang terjadi di Samali.
Saat itu, di mana kami menemukan.
Kisah panjang ya.
Kemanusiaan Mahat Al Zaitun.
Yang berkedok NII.
Itu yang paling menderita.
Paling jadi korban adalah.
Kan punya orang tua, artinya orang tua.
Yang menderita. Jadi apa poinnya?
Artinya mulai sekarang.
MUI, coba sekarang kita sudah mulai.
Menghitung angka korban.
Dari anak-anak bangsa yang.
Dan ini radikalisme ini.
Oleh kekuatan-kekuatan dalam tanda.
Bukan NII yang kemudian.
Membangun rasa kebencian. Sampai.
Kapan kita akan maju ke depan?
Tapi itu hanya kedok begitu ya? Kedok saja.
Kita terus terang ya.
Kepada para pendemo.
Dan sebagainya, coba perhatian.
Di sekitar masyarakat.
Di sekitar Al Zaitun. Itu para karyawan-karyawan.
Menderita. Coba besok demonya.
Bawa makanan, bagikan kepada
Para korban-korban. Oke, nanti kita akan.
Coba datang ke sana ya, kita akan lihat.
Ini tragedi kemanusiaan luar biasa.
Itu mungkin menarik sekali untuk jadi bahan.
Liputan pemberitaan nantinya.
Masukannya ditampung, Mas Taufik.
Terima kasih Mas Taufik dan juga narasumber yang lain.
Setelah ini kita akan mendengarkan.
Sentilan dari teman-teman komisi co.
Tentang polemik Al Zaitun yang hampir
Tahun lebih tidak selesai-selesai.
Apakah episodenya akan selesai tahun ini?
Kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan untuk diskusi hari ini. Luar biasa sekali. Gila, ini kita stand up comedian Pak membahas tentang agama, jujur agak deg-degan sebenarnya. Betul. ITE baru berlaku. Itu satu. KUHP baru berlaku 3 tahun lagi. Tapi kita jujur agak tenang sekarang. Kenapa? Sebenarnya. Karena ketika kita masuk, kita lihat, kita membahas full semua agama, semua orang-orang yang

Bau mulut, kalau gitu kan nggak perlu dibikin peraturan.
yang udah beli tiket ke mekah ya

Bahkan di pesantren Al Zaitun. Ini kan.
Aja di Indramayu. Ya ngapain saya ke sini? Balik lagi naik travel. Iya, naik Argopuro. Jadi Jadi repot. Dan satu lagi juga kita baca.
Di artikel juga tadi, Pak. Apa tuh? Ternyata.
Di Al Zaitun ada kapal.
Dan dibikin sendiri. Ada kapal yang buat.
Sendiri. Oke. Ada kapal.
Dan jujur, katanya itu adalah
Project Nabi Nuh itu tuh adalah untuk
Banjir bandang, bukan banjir hujatan.
Kalau banyak hujatan.
Itu nggak bisa pakai kapal.
Itu harus akun baru.
Dan kalau kita lihat.
Biasanya kalau diceritakan Nabi Nuh itu membawa orang-orang
Percaya sama dia. Jadi untuk
Bapak-bapak MUI ini kayaknya Bapak nggak akan.
Diajak nih nanti nih.
Harus siap-siap nih, Pak. Harus siap-siap dari sekarang. Harus siap.
Mungkin bikin proyek tandingan ya.
Dan kalaupun beneran itu kapal.
Karena itu dibuat di pesantren. Kalau benar kapalnya jadi gitu.
Kita yakin itu akan jadi kapal paling syari.
Karena ntar pas masuknya tuh harus kaki kanan.
Dan baca bismillah itu udah pasti.
Tidak akan ada nahkoda kapal, adanya imam.
Dan nanti kalau kapalnya kenapa-kenapa.
Gitu, misalnya mau tenggelam gitu.
Nggak ada skoci. Karena sebaik-baiknya.
Penolong adalah iman kita sendiri.
Teman-teman komisi.co, ada Aldo.
Dan juga Duto seperti biasanya mengocok perut kita.
Terhadap pikiran-pikiran kita ya. Terima kasih.
Sekali penampilan dari teman-teman komisi co.
Sekaligus menutup diskusi kita pada malam.
Hari ini. Terima kasih kepada seluruh.
Narasumber yang hadir di studio dan juga.
Narasumber yang hadir melalui sambungan virtual.
Serta teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa.
Universitas Katolik Parahyangan.
Kita ketemu lagi.
Hari Senin depan jam 23.
Indonesia Barat. Saya Rifana Pratiwi.
Pamit, selamat malam, sampai jumpa.